Tiga orang tewas dan tiga lainnya terluka dalam sebuah kecelakaan di jalanan utama Purwakarta, Bandung.
Bus Prima Jasa jurusan Garut Bekasi menabrak 4 sepeda motor dan 2 buah mobil.
Kecelakaan terjadi akibat rem bus blong.
Tiga orang tewas dan tiga lainnya terluka akibat tabrakan beruntun di Jalan Utama Purwakarta, Bandung.
Tepatnya di Jembatan Sasak Besi, Purwakarta, Jawa Barat, Senin pagi.
Empat sepeda motor hancur, bahkan satu jatuh ke sungai.
Kecelakaan terjadi saat bus PO Prima Jasa jurusan Garut Bekasi melaju dari arah Bandung menuju Purwakarta.
Saat melintasi jalan menurun, bus oleng diduga mengalami remblong.
Pengemudi bus justru mengambil jalur kanan arah berlawanan yang digunakan kendaraan dari arah sebaliknya.
Akibatnya, sebuah angkot, sebuah mobil minibus, dan 4 sepeda motor langsung hancur diterabas bus.
Mobil Prima Jasa meluncur dari sana.
Karena di sini ada sedan, ya, dia hindarin buang kiri hantam angkot. Ya.
Di itu banyak korban.
Udah nabrak motor dulu itu, motor yang di depan mobil sedan itu. Terus?
Setelah itu nabrak motor, kedorong sana.
Sampai dibawa motor di kolong mobil itu. Tiga.
Pengemudi bus langsung kabur usai kejadian.
Sementara 3 korban tewas dan korban luka dievakuasi ke Rumah Sakit Bayu Asih, Purwakarta.
Akibat kejadian ini, arus lalu lintas di Jalan Utama Purwakarta Bandung sempat mengalami kemacetan.
Kasus ini masih dalam penanganan Satlantas Polres Purwakarta, Jawa Barat.
Korban tewas dan luka-luka dalam kecelakaan lalu lintas di Purwakarta, Jawa Barat.
Dibawa ke Rumah Sakit Umum Daerah Purwakarta.
Dari 6 korban, 3 di antaranya tewas di lokasi kejadian.
Seorang korban yang menderita luka berat dan dua orang dengan luka ringan.
Rata-rata mengalami luka di bagian tangan, kaki, dan kepala.
Akibat terbentur bagian kendaraan dan badan jalan.
Sementara jasad ketiga korban tewas langsung dibawa ke ruang jenazah.
Satu di antaranya yakni pengemudi sepeda motor belum bisa diidentifikasi.
Dua korban tewas lainnya adalah Eliatur Tampubolon, penumpang angkot,
Warga Jatiluhur berusia 60 tahun, dan Abdul Ari Rahman,
Pengemudi sepeda motor umur 31 tahun warga Pleret.
Sampai Senin siang, supir bus Prima Jasa belum diketahui keberadaannya.
Ada 6 orang, 3 meninggal dunia yang sudah ada di Rumah Sakit Bayu Asih, Purwakarta.
Terus yang mengalami luka.
Masih ada di UGD dalam keadaan tindakan medis.